Mengapa hal-hal substantif seakan terpinggirkan?
Apakah sensasi dari kata Sontoloyo dan tampang Boyolali menjadi bagian dari strategi komunikasi politik masing-masing kubu?
Kami akan membahasnya bersama para narasumber yang sudah hadir di studio malam ini.
Daniel Azhar Simanjuntak, Koordinator Jurubicara Prabowo Sandiaga.
Rocky Gerung, peneliti di Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Inas Nasrullah Zubir, Ketua DPP Partai Hanura yang juga masuk dalam tim kampanye Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Dan Boni Hargens, akademisi politik Universitas Indonesia.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apakah saya salah kalau saya berharap punya ekspektasi bahwa yang saya dengar adalah substansi?
Karena sampai sejauh ini saya tidak mendengarkan itu.
Kang Inas dulu deh.
Ya, sebenarnya juga drive-nya itu ada.
Ada di masyarakat juga.
Masyarakat gitu begitu menginginkan gitu.
Adanya hal-hal seperti ini.
Kalau kita lihat semua di media sosial kan seperti itu.
Tapi yang penting kita yang ada di elit politik ini bagaimana tidak juga.
Main itu terus?
Mau di drive sama masyarakat. Gitu.
Pendapatnya. Kita kan, saya juga katakan sama teman-teman.
Oke nih, Sontoloyo, Boyolali ya, habis selesai 2-3 minggu.
Udah, kita ganti topik lain.
Gitu. Ntar akan ada muncul lagi yang lain. Nanti.
Akan muncul-muncul seperti itu.
Bagaimana kita mengatur itu tidak menjadi tren jadinya.
Kalau menjadi tren itu ya cilaka gitu.
Tim kampanye sebenarnya sudah menyiapkan nggak sih konten-konten kampanye yang akan disampaikan oleh Pak Jokowi dan
Oh, kita menyiapkan semua termasuk flyer segala kita menyiapkan.
Tetapi yang heran juga masyarakat tidak tertarik hal-hal seperti itu.
Gini aja, kalau kita bicara terjadi misalnya kemarin Tampang Boyolali.
Sebenarnya bukan dari kita yang mendrive untuk jadi ini.
Menjadi meluas seperti ini.
Tetapi ya masyarakat itu yang memulai gitu kan.
Tetapi kita justru ikut terlibat di dalam itu semua.
Saya juga menyadari kita menjadi ikut terlibat gitu kok.
Tertarik ke sana. Magnetnya ada di sana.
Kenapa? Ya masyarakat ini kan konstituen nantinya.
Nah, begitu ditarik kita ke sana, sadar tidak sadar, baik dari kubu kita di sini.
Maupun kubunya Pak Jokowi akan masuk ke dalam tarik kekuasaan itu.
Atau jangan-jangan Jokowi juga.
Iya, Pak Prabowo. Maaf Mas Adi.
Jadi tertariklah ke dalam pusaran itu juga.
Ya itu sekarang kalau dari Prabowo Sandi kayak gimana?
Ini kan sebenarnya juga Sontoloyo juga diamplifikasi oleh kubu seberang juga kan.
Mas Alvito, sebenarnya yang misalnya yang terjadi disampaikan Pak Prabowo di Boyolali.
Kan yang disampaikan subtantif semuanya adalah.
Ada kesenjangan ekonomi yang hadir, ada ketidakadilan yang ramai.
Nah, itu yang sebenarnya disampaikan oleh Pak Prabowo.
Tapi kemudian kan yang di quote utama dibunyikan ramai-ramai itu justru adalah tampang Boyolali.
Padahal tampang Boyolali itu adalah pesan keakraban beliau dengan warga yang hadir pada saat itu.
Biasa kalau saya ketemu dengan Mas Alvito kan tampang, itu nggak ada tampang Bataknya nih kan.
Biasa aja begitu.
Saya juga disebut nggak ada tampang Bataknya, aksennya juga nggak ada tampang aksen Bataknya.
Dan itu biasa dan itu percakapan yang.

Tapi kemudian ketika digeser menjadi isu politik, dipolitiking, nah kemudian dia jadi ramai dan jadi tidak substantif.
Kalau dari Prabowo Sandi ini, kalau kata Kang Inas tadi, ini maunya rakyat nih.
Jadi publik yang mengamplifikasi itu dalam gumaman, dalam diskusi, dalam sosial media.
Dan mungkin juga ada peran media barangkali di situ yang menguatkan itu.
Peran Mas Alvito ada juga di situ.
Itu Sangat besar.
Dan kedua ya salah satunya juga misalnya di Boyolali ya peran kepala daerahnya memobilisir.
Ya, mobilisir bahkan memproduksi kata-kata yang tidak pantas dan sebagainya.
Nah, kemudian akhirnya saling ini kan ada produksi kata kata yang tidak pantas baru.
Yang kemudian ya akhirnya perdebatan kita sampai di situ terus.
Nah, sebenarnya kan yang harusnya dijawab itu ada terkait dengan apa yang menjadi kegelisahan Pak Prabowo.
Kemudian disampaikan kepada publik.
Nah, itu yang harusnya dijadi perdebatan.
Oke, nah gimana? Ya, kalau boleh saya potong sebentar. Saya
Saya melihat sebetulnya persoalannya nggak sesederhana itu.
Bahwa itu soal istilah yang dipakai oleh Prabowo atau siapa pun lah.
Saya lebih melihat ada sistem berpikir yang salah yang sudah mulai rusak di dalam praktik politik kita.
Dan ini kemudian.
Berkolaborasi dengan tren kemajuan teknologi, kehadiran media sosial, kebangkitan masyarakat sipil yang tidak sesuai dengan kemajuan budaya politik.
Dan di sini letak masalahnya.
Dalam era yang para sosiolog sebut sebagai masyarakat post truth ya.
Memang kebenaran itu kemudian menjadi postulat yang sangat relatif karena unsur subjektivitas menentukan segala macam narasi dan.
Di sana semua orang akhirnya bebas berbicara.
Di situ kebohongan, hoax, dan segala macam fitnah menjadi subur.
Dan tidak ada satu panduan atau parameter universal yang bisa dijadikan pegangan bahwa inilah kebenaran.
Dan bagi para politisi yang tidak cerdas dan bagi saya tidak waras, atau istilahnya Bung Rocky yang dungu.
Ini kemudian menjadi peluang politik.
Sehingga kebohongan menjadi pola kampanye baru.
Fitnah menjadi pola kampanye baru.
Hoax dan sebagainya.
Nah, ini tren yang menurut saya tidak bisa dicerna sebagai bagian dari strategi pemenangan politik.
Karena ini merusak dan mengancam peradaban secara keseluruhan.
Maka saya agak menantang tesis Pak Prabowo sebelumnya yang mengatakan bahwa pemilu ini urusan menang kalah, bukan soal benar salah.
Saya membantah karena bagi saya politik harus dipahami dulu sebagai sesuatu yang mengandung moral.
Nilai di dalamnya, ada keluhuran.
Maka kita juga bicara benar salah.
Dan menang kalah itulah konsekuensi elektoral.
Konsekuensi dari sebuah praktek politik.
Tetapi bukan tujuan ansih.
Maka logika macam inilah sebetulnya yang harus dipersoalkan.
Ketimbang istilah Sontoloyo atau Boyolali.
Saya juga tidak terlalu tertarik mempersoalkan istilah tampang Boyolali dan sebagainya.
Ataupun istilah Sontoloyo.
Itu kan soal diksi.
Tetapi saya lebih melihat.
Ada kerusakan sistem berpikir.
Dan ini nanti Bung Daniel juga harus pertanggungjawabkan.
Kenapa misalnya kubu politik Anda sangat lincah dan cerdas di dalam berbohong?
Anda berbahaya.
Nanti kamu akan bantah, kamu akan bantah.
Itu yang satu.
Yang kedua, kenapa kalian sampai hari ini tidak bisa
Nah, itu Anda ulang-ulang lagi.
Dia yang berbohong.
Saya mengatakan kamu contoh itu.
Jadi Anda percaya sebenarnya kubu Prabowo bukan Ratna sendiri yang melakukan kebohongan?
Apa fakta hukumnya yang mengatakan kami berbohong?
Kan nggak ada proses hukumnya.
Anda buat hipotesis Anda sendiri.
Pengamat kok begitu.
Ratna Sarumpait itu kan tim sukses.
Sampai dia berselesai mengakui berbohong, dia baru berhenti.
PDI Perjuangan yang korupsi, kemudian Anda menuduh Pak Jokowi yang korupsi.
Ya kan gimana?
Jadi masalah. Hipotesis.
Yang menjadi masalah serius buat saya.
Ini kan ada perkara ideologi yang sangat serius.
Kebangkitan ekstremisme, ya, jubah-jubah agama dipakai untuk kepentingan politik.
Ini menjadi gejala yang berbahaya.
Tetapi Anda, kalian tidak menarik garis yang jelas.
Kalian ini pendukung Hizbut Tahrir atau bukan?
Kalian ini pendukung khilafah atau bukan?
Nah, garis ideologi ini yang saya tidak melihat ada kejelasan di sana.
Sehingga nanti Bung Rocky silahkan nanti dibantah atau apa pun.
Saya melihat tidak ada satupun yang berpikir waras di sana untuk bisa menjelaskan fenomena ini.
Yang pertama yang mengerikan adalah statement dari pengamat seperti Boni ini.
Yang menyatakan menebar kengerian.
Kengerian itu ditebarkan, kemudian dilabelkan kepada kelompok politik yang lain yang dia nggak suka.
Karena tidak berbasis tentu sebagai pengamat yang netral.
Nah, itu yang berbahaya menurut saya.
Nah, cara cara begini adalah cara cara perpecahan justru.
Kemudian kita nggak membuka pintu dialog misalnya terkait dengan HTI dan segala macam.
Yang kita butuhkan adalah kan pintu dialog bagaimana membahas terkait dengan itu.
Toh pengacara HTI sekarang jadi pendukungnya Pak Jokowi.
Dia mau ngomong apa terkait dengan itu?
Itu kan bagian lain.
Dan berulang kali beliau mengatakan bahwasannya HTI belum dibubarkan.
Kalau menurut pengacaranya Pak Jokowi.
Jadi menurut saya hentikan.
Statement-statement yang justru memecah belah.
Jadi tidak ada pintu dialog yang menunjukkan mana yang benar dan yang mana salah.
Kemudian contoh statementnya Boni tadi mengatakan bahwasannya Pak Prabowo politik adalah masalah menang dan salah.
Itu yang disampaikan adalah fenomena menang dan kalah.
Itu adalah fenomena.
Fenomena berbeda dengan tesis.
Yang dijelaskan oleh Pak Prabowo.
struktur berpikir kamu ngawur
Struktur berpikir Anda loh yang ngawur, Mas.
Jadi yang disampaikan Pak.
Itu sebagai statement publik.
Tapi beliau menyampaikan fenomena. Itu tesis.
Tesis itu sudah melalui proses uji.
Jadi yang beliau sampaikan.
ya kamu mau pakai definisi tesis apa
Bagaimana?
Itu pernyataan yang jelas.
Iya, pernyataan yang jelas.
Itu sebuah tesis.
Itu adalah fenomena yang beliau sampaikan terkait dengan fakta di tengah masyarakat.
Kamu belajar logika di mana, Daniel? Oke. Enggak.
Logika di mana?
Supaya supply kedunguan itu berhenti, seharusnya politik tidak masuk ke pasar gelap stupidity.
Tapi masuk ke pasar intelektual.
Karena itu saya dorong sebetulnya partai politik, tokoh partai politik, elite partai politik.
Tim sukses datang ke kampus, masuk kampus, paparkan tesisnya seperti dia ingin minta.
Diuji oleh kampus.
Kalian kalau masuk, mungkin kalian diusir.
Karena tampang kalian.
Intinya warga Boyolali tidak memilih Prabowo untuk
Ininya hanya itu.
Kali ini saya pencipta hoax.
Banyak politikus yang baik-baik.
Tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.
Saya mau ke Bung Rocky dulu.
Sampai begitu aja nih politik Indonesia.
Kita sampai di pinggir-pinggirnya saja.
Kita lebih tertarik untuk bicara soal jargon.
Lebih tertarik bicara soal apa namanya sindiran dan sinisme.
Oke, saya lompati tesis.
Saya pergi ke sintesis ya.
Jadi kita berupaya untuk melihat keadaan sekarang.
Dan membandingkan dengan tuntutan dari moral politik.
Tuntutan moral politik itu ada di dalam konstitusi kita.
Yaitu tugas pemerintah.
Untuk mencerdaskan kehidupan bangsa.
Sekarang kita ukur kecerdasan bangsa itu.
Di dalam tahun politik ini tumbuh atau tidak.
Nyatanya kita bertengkar di dalam soal yang konyol.
Boyolali segala macam tuh.
Dan itu menyebabkan kita kehilangan keakraban bernegara.
Keakrapan berwarga negara.
Karena kita nggak masuk pada hal-hal yang substantif.
Yang biasa disebut substansi.
Itu salah siapa?
Kalau kata Kang Inas itu salahnya rakyat.
Karena rakyat maunya begitu. Jadinya.
Salahnya itu bukan pada rakyat.
Rakyat itu menginginkan sesuatu.
Yang sebetulnya dipromosikan secara palsu itu.
Saya jelaskan begini nih.
Di dalam ekonomi ada yang disebut supply side economics.
Jadi kalau kita supply terus barang yang sebetulnya buruk.
Tapi kalau terus menerus diiklankan.
Lama-lama ada demand itu.
Itu namanya marketing.
Apa yang disuplai itu, Pak?
Tapi begini, saya tidak bisa menyalahkan kata rakyat tadi.
Ini apa yang disupai?
Yang mau dipersoalkan ini apa nih sebenarnya?
Dalam sintesisnya Pak Rocky ini.
Karena itu dalam 2 menit saya selesaikan kalimat saya tuh.
Supaya supply kedunguan itu berhenti.
Seharusnya politik tidak masuk ke pasar gelap stupidity.
Tapi masuk ke pasar intelektual.
Karena itu saya dorong sebetulnya.
Partai politik, tokoh partai politik.
Tim sukses datang ke kampus, masuk kampus.
Paparkan tesisnya seperti dia ingin minta diuji oleh kampus.
Jadi itu baru kita majukan satu tahap pendidikan politik kita.
Kita ingin agar supaya politisi itu.
Infografisnya itu jangan ditampilkan pada rakyat biasa.
Yang nggak punya kemampuan akses metodologi, nggak punya.
Datang aja ke kampus.
Nah, sialnya kampus ditutup.
Itu sama seperti Orde Baru lakukan.
Orde Baru lebih fair.
Jadi biarkan sampai tingkat kabupaten.
Jangan sampai tingkat desa politik.
kan order baru bikin begitu kan masa ngambang
Apa yang ditakuti di kampus?
Semua presiden Amerika berkampanye pertama di kampus.
Deklarasinya di kampus menandakan bahwa politik itu adalah.
Urusan Yes. Mereka juga debat di kampus.
Ntar, ntar, ntar.
Jadi Bentar, bentar, bentar, bentar.
Konkretnya Bang Rocky ini sebetulnya yang
Yang dilarang di kampus itu apanya?
Karena fakta yang terjadi, Pak Rocky.
Yang dilarang itu adalah.
Dukungan kampanye propaganda.
Kebangkitan Hizbut Tahrir, narasi khilafah.
Gini ya, artinya gini loh.
Kalau itu sebuah gerakan intelektual, let's say.
Atau itu sebuah social movement.
Saya terangkan Kita bisa pelan-pelan. Sebentar dulu.
Berapa menit you mau Tunggu. Bentar dulu.
Tahu berapa menit dia mau terangin.
Satu menit saya bicara.
Bukan, bukan berapa menit supaya saya tahu.
dua menit dua menit
Saya tendakan 2 menit.
Yang dipersoalkan selama itu kan.
Ketika mahasiswa terlibat di dalam kampanye propaganda politik khilafah.
Politik Hizbut Tahrir.
Dan ini dipersoalkan.
Dan Anda mengatakan bahwa di situ demokrasi dipasung.
Buat saya, parameter atau standar apa yang kamu pakai?
Kalau intelektual, dia akan bicara dengan netralitas akademiknya.
Tetapi kan sejauh ini paroki ini tidak pernah netral.
Saya terangin ya.
Udah 2 menit.
Ketika saya belajar filsafat, dosen saya Manyu Suseno mengatakan,
Semakin kamu mengerti filsafat, semakin kamu mudah dimengerti orang.
Semakin kamu tidak bisa dimengerti orang, semakin kamu tidak mengerti filsafat.
Dan saya pikir ini yang sering kali dibicarakan oleh Pak Rocky.
Sekarang saya tidak mengerti Boni ngomong.
Bahkan Pak Rocky sendiri pun dalam banyak kritiknya menurut saya tersesat di dalam dirinya sendiri.
Ini yang jadi masalah. Oke.
Begini sebentar, saya kasih bicara.
Saya juga tanggapi yang Pak Rocky katakan ada pasar.
Ada pasar gelap, ya, yang dibilang pasar stupidity. Stupidity.
Pasar gelap Dan pasar intelektual.
Ini pasar apa siapa yang jelas? Pasar suara atau apa?
Ya kan saya mau terangin.
Kalau pasal itu pasal suara artinya masyarakat dong.
Jangan masyarakat ini lantas kita belah menjadi dua.
Yang satu yang stupid, yang disebut pasar gelap.
Yang satu lagi ada intelektual.
Jangan diperlakukan seperti itu masyarakat Indonesia.
Ya sebelum kata jangan itu keluar, dengarkan uraian saya.
itu kan saya belum terangkan
Waktu Anda, silakan.
Tapi saya tidak sepakat kalau masyarakat itu dikatakan ada masyarakat pasar gelap.
Yang dimaksud dengan kedunguan dalam gelap itu Stupid itu tadi. Kedunguan masyarakat.
Gelap, masyarakat yang dijadikan pasar gelap itu dibilang dungu.
Jangan juga seperti itu begitu loh.
Kita dengarkan Rocky, silakan.
Saya cicil kalimat saya supaya bersih gitu.
Ya, silakan Bon.
Yang terjadi hari ini adalah masyarakat nggak tahu yang dibicarakan oleh elite itu apa.
Karena skrutinisasi tidak mungkin mereka lakukan.
Supaya mereka tahu mesti ada fasilitas untuk mempersoalkan ide, visi, misi, segala macam.
Infografis.
Itu fungsi kampus.
HTI dalilnya apa? Masukkan ke kampus, bikin seminar, uji.
Jadi you nggak usah panik, oh itu HTI.
Ya belum diuji.
Jangan-jangan soal hati bukan ideologi.
Sebentar. Karena itu saya bilang jangan-jangan, bukan tar dulu itu.
Jangan-jangan bukan ideologi.
Yang dicari adalah efek statistik dari Islam.
Contohnya apa efek statistik dari Islam?
Jelas saja di dalam semua pemilu Islam itu mayoritas.
Jadi tidak mungkin HTI itu sekedar diakses ideologinya.
Ideologi HTI itu memang sudah berbeda.
karena itu saya lanjutkan dulu saya belum
HTI itu tidak mau dia ideologinya Pancasila.
Iya gini nih, saya dengar.
Ideologi aja tetap khilafah.
Saya ngerti, karena itu saya mau terang.
Jadi untuk apa lagi sekarang kita bedah di dalam kampus untuk mengetahui apa ideologi
Ideologinya sudah jelas gitu loh.
Ayo diajak juga wacana-wacana, narasi-narasi yang biasanya keluar dan akhirnya ditangkap dengan tampang Boyolali dan Sontoloyo.
Masuk ke kampus dan kemudian terjadi diskursus yang mendalam.
Bukan hanya semata-mata soal.
Setuju. Saya Tapi kalau
Saya lanjut dulu sedikit ya.
HTI itu dianggap sebagai anti Pancasila, itu keputusan politik.
Tunggu dulu, karena itu saya dengar.
You pernah nggak?
Bukan ke ini saya luruskan, saya luruskan.
Yang memutuskan itu bukan pemerintah, itu tidak memutuskan.
HTI itu sendiri yang menyatakan mereka tidak menerima.
Pendukung khilafah itu ya, itu dia tidak menerima Pancasila, tidak menerima demokrasi.
Dia mengatakan itu.
Itu di dalam ininya apa namanya buku Artinya
Sejujurnya saya tidak terlalu tertarik untuk berbicara soal HTI. HTI itu masa kemarin. Mari kita bicara dengan kondisi yang ada sekarang.
Bahwa.
Oposisi ini belum terbiasa belajar menggunakan data, lalu kemudian mengajukan kritik dengan narasi yang cerdas dan juga ada panduan etis di sana.
Katanya tidak akan lagi terlalu fokus di infrastruktur.
Akan masuk ke pembangunan manusia.
Kan ada tahapannya pembangunan itu, Pak Vito.
Ide itu kita belum tangkap.
Itulah kenapa kemudian Pak Prabowo dan Bang Sandi kemudian mengusulkan kepada KPU.
Bila perlu perdebatan perdebatan visi dan misi itu dibawa ke kampus.
Nah, kampuslah kemudian yang mengulik gitu.
Jadi Pak Prabowo, Jokowi itu bertarung di kampus.
Kampus nanti mahasiswa, kemudian sebutlah para profesor yang kemudian menguji.
Semua narasi, semua visi misi yang mereka tawarkan.
Dan itu bisa dipertontonkan kepada publik.
Nah, kemudian nanti misalnya di perdebatan ya, di debat formal.
Tidak perlu lagi kemudian yang hadir itu adalah para pendukung.
Belum sukses, nggak perlu.
Karena cukuplah para profesor.
Orang cerdik pandai bersama Mas Alvito misalnya sebagai pembawa acara.
Nah, biar mereka menguji semuanya di situ.
Nah, cara begitu itu justru cara-cara yang mencerdaskan.
Tapi yang saya aneh, gitu, yang membuat saya aneh sebenarnya.
Bahwa Gerindra dan koalisinya ada di DPR.
Kenapa itu tidak didesain waktu membuat undang-undang pemilu?
Loh, ini teknis, Bang.
Bukan, itu adanya di undang-undang pemilu.
Itu bisa diatur nanti.
Pemilu yang tidak yang melarang.
Tapi undang-undang nggak membahas konten kan? Nggak membahas konten. Bukan, makanya Saya mau
Ini maksud saya.
Undang-undang pemilu itu yang melarang untuk masuk ke kampus.
Mari kita lihat yang agak-agak ini bisa diukur.
Apa namanya, wacana ini bisa diukur lah.
Yuk kita lihat apa yang dikatakan oleh Pak Prabowo soal tak perlu import gitu ya.
Mana kita lihat datanya bisa dihadirkan?
Nah, ini dia.
Saya bersaksi di sini.
Kalau insya Allah saya menerima amanat dari rakyat Indonesia.
Saya akan bikin Indonesia berdiri di atas kaki kita sendiri.
Kita tidak perlu import apa-apa, saudara-saudara sekalian.
Kita harus dan kita mampu swasembada pangan dan mampu.
Apa yang ditanggapi oleh Pak Yusuf Kala?
Pak Yusuf Kalla so far nggak ada di posisi sini ya?
Pak Yusuf Kalla masih menjadi wakil presiden.
Yuk kita lihat tanggapan dari wakil presiden kita.
Bahan pangan itu tergantung kepada luas lahan.
Tergantung peralatannya dan pupuknya dan macam-macam.
Walaupun semua, tapi kalau cuaca jelek, bagaimana?
Atau terjadi El Nino.
Jadi kita tidak bisa mengatakan tidak akan impor.
Tapi faktornya banyak tadi.
Bang Rocky, ini kan sebenarnya agak substansial ya.
Sebenarnya wacana semacam ini yang kemudian bisa dihadirkan di publik.
Dan kemudian publik bisa menilai.
Ya orang akhirnya nagih janji.
Karena memang politik ya nagih apa yang dijanjikan.
Bukan misalnya mengatakan.
Ya, saya dijanjikan dikasih kopi, tapi kan ini kopi susu kan.
Ya saya nggak perlu kopi susu.
Itu yang kita mau, Pak Rocky. Ya, justru.
Itu yang kita mau.
Tetapi persoalannya adalah oposisi ini tidak pernah mengajukan kritik berdasarkan data.
Dan dinarasikan secara cerdas. Gini ya, Saudara Boni, saya
Itu yang menjadi masalah. Saya
Oke, you ambil semua.
Saya di ujungnya aja tuh. Ya.
Saya mau meluruskan supaya saudara Daniel ini nanti pulang.
Sampaikan kepada teman-temannya bahwa oposisi ini belum terbiasa belajar menggunakan data.
Lalu kemudian mengajukan kritik dengan narasi yang cerdas.
Dan juga ada panduan etis di sana.
Jadi jangan menghalalkan segala cara.
Karena ini demokrasi, bukan.
saya buat dong dikit
Ini bagian saya.
Baru lanjut, silakan. Biar dulu. Bu Rocky lanjut. Data.
Carut marut data.
Itu justru lahir dari rejim ini.
Yang satu bilang yang satu bilang tidak. Bagaimana kamu bilang carut kamu
Kamu bilang Pertamina. faktanya
Kamu bilang Pertamina bangkrut.
Pertamina jawab Enggak, kita nggak bangkrut. Jangan pulang. Agak.
Kalian bilang harga tempe sekarang tipis seperti ATM.
Faktanya setebal dompet kamu.
Itu faktanya adalah pernyataan Saya bilang bahwa ayam goreng.
Saya khawatir narasumber saya satu akan pulang.
Jadi silakan duduk lagi. Ayo.
Kita dengarkan. Mengulangi isu yang udah gosong dalam 2 bulan ini.
Soal tempe segala macam.
Ya, tetapi logikanya masih berlanjut.
Saya terangkan dulu supaya.
Coba kita dengar.
Bung Rocky, bukan soal fakta. Bung Boni.
Bung Boni nanti bisa menanggapi Rocky setelah Rocky.
Sistem berpikir ini yang rusak itu yang kita persoalkan.
Bung Rocky silakan. Sistem berpikir itu.
kembali ke core soalnya
Sekarang kita pergi pada konsep sistem berpikir. Ya.
Oke, saya terangin.
Silakan, ya, get in.
Di dalam upaya untuk menerangkan disparitas ekonomi.
Itu tidak diangkat oleh media.
Tidak dibicarakan di kampus.
Lalu salah siapa? Jokowi?
Dengerin uraian saya, Saudara Boni.
Seandainya otak kekuasaan itu pinter.
Dia akan seret pikiran Prabowo itu.
Kemudian diolah di kampus.
Karena Prabowo itu justru melakukan analisis kelas.
Yang seharusnya adalah diskursus PDIP itu.
Kan sebetulnya Prabowo mau bilang.
Ini terjadi disparitas.
Walaupun di dalam satire itu muka Boyolali.
Itu proletar yang mengalami eksploitasi.
Karena monopoli apa namanya aset itu tidak tiba pada kepentingan.
Tafsiran Anda, Pak Rocky.
Justru itu saya mau terangkan.
Ini tafsiran kamu.
Bukan, tapi tafsiran kamu seakan-akan.
Kamu juru bicara Prabowo.
Saya kalau gini.
Nah, yang kita persoalkan itu kan.
Bukan juru bicara Prabowo.
Publik, pers, dan kekuasaan nggak mampu untuk mengolah itu.
Akibatnya yang keluar adalah.
Kenapa publik tidak mampu mengolah?
Tadi dikatakan bahwa Prabowo menjelaskan soal ekonomi.
Dan kesalahan media adalah tidak menangkap itu.
Tetapi tampang Bojo lain persoalan.
Tiba-tiba lompat ke kalimat kekuasaan ini, otak kekuasaan ini tidak mampu menangkap.
Saya tidak melihat.
No, saya tidak melihat. Memang otak kekuasaan Ntar dulu.
Tapi lompatannya, Bos.
Bukan lompatan. No, no, no.
Lompatan kepala kamu terlalu jauh.
Buat saya itu menandakan.
Kalau kamu terlalu pendek, maka saya lompatin.
Buat saya karena ruang kosongnya terlalu luas di kepala kamu.
Itu yang membuat kemudian kamu melompat-lompat dari satu tesis ke tesis lain.
Kayak Make Indonesia Great Again itu tidak perlu diperdebatkan.
Itu adalah berangkat dari semangat Indonesia Raya.
Jadi tidak perlu.
Kapan yang dipotret great once great itu kapan?
Zaman Majapahit, Sriwijaya, zaman Pak Harto, zaman Bung Karno yang mana? Mas.
Dan Rocky.
Saya mau ke tim kampanye dulu.
Ada Inas, ada Daniel.
Ada nggak kesepakatan Kang Inas, Bang Daniel bahwa yuk ke depan publik itu akan tahu nih 5 tahun ke depan.
Kalau Prabowo jadi ekonomi kayak gimana?
Lapangan kerja kayak gimana?
Jadi kalau misalnya di dalam politik.
Lantas kita politik itu kan memperebutkan kekuasaan.
Lantas udah gitu kita sepakat.
Kita bukan politik lagi namanya.
Bukan, artinya begini.
Perdebatan yang ada. Mungkin sekarang kita harus sepakat.
Wacana yang ada itu bicara soal substansi deh.
Kita bicara kita akan dapat apa 5 tahun ke depan.
Itu dari Justru itu yang kita mau.
Kan kita bicara substansi.
Tetapi tadi Bung Rocky sudah berpura-pura.
Untuk masuk ke substansi.
Tetapi kemudian membuat kesimpulan-kesimpulan.
Yang bersifat tuduhan.
Dan saya teringat kemudian pada abad kelima.
Sebelum Masehi ketika
Athena itu penuh dengan para sofis.
Kemudian menjual filsafat untuk uang.
Dan sebagainya di pasar.
Sebentar dulu, saya lebih paham.
Saya belajar filsafat. Ngerti. Dengan
Oke, kita dengarkan Boni dulu.
Itu versi sofis yang populer, bukan versi yang benar. Kemudian, ya, dengar dulu.
Kita dengarkan dulu nanti ke Anda.
Tapi kasih dia waktu.
Ya silakan Rocky dulu. Saya.
Saya belum selesai nih.
Filsafat itu kan sebuah upaya pencarian kebijaksanaan.
Tapi bagi Rocky.
Filsafat adalah alat untuk bergenitria.
Dan kemudian itu menjadi
Buat saya memalukan.
Buat saya memalukan.
You bilang udah selesai tadi.
Buat saya.
Dan saya teringat pada sofis pada zaman prasokratik.
Bagaimana mereka berbual di pasar.
Dan kemudian menjual pengetahuannya dengan
Untuk uang dan sebagainya.
Dan ini bahaya.
Komentar betul soal sophism.
Oh ya jelas dong, Bos.
saya belajar filsafat seperti anda
iya tapi filsafat yang salah anda
Artinya begini loh.
Tugas ilmuwan.
Tugas filsuf, ilmuwan, akademisi adalah.
Melakukan pencerdasan masyarakat.
Bukan untuk menyesatkan masyarakat.
Maka ilmu harus kita bicarakan.
Dan bergunakan untuk kebaikan.
Evaluasi.
Saya mau dengarkan tim.
Kampanye dulu.
Tim kampanye yang kemudian.
Dan kemudian bisa menjadi senjata untuk.
Bisa nggak kita sepakat?
Yuk kita bicara soal substansi.
Bukan lagi yang dikedepankan.
Tampang Boyolali, Sontoloyo dan seterusnya.
Alvito, yang disampaikan Pak Prabowo itu.
Selalu pada tataran substantif.
Pak Prabowo ini kan orang yang pembaca ya.
Kemudian senang diskusi sehingga.
Itu adalah buah pikir.
Kemudian diskusi dengan kawan-kawan.
Dan konsepsi yang sudah disiapkan oleh tim kampanye.
Tapi kan kemudian yang ditangkap oleh media misalnya.
Kemudian pihak lain.
Itu adalah bunga-bunga yang seharusnya tidak perlu diperdebatkan.
Jadi pada prinsipnya.
Kayak Make Indonesia Great Again itu tidak perlu diperdebatkan.
Itu adalah berangkat dari semangat Indonesia Raya.
Jadi tidak perlu.
itu substansif menurut saya
kapan yang dipotret great once again itu
Yang dipotret grade.
Once great itu kapan?
Zaman Majapahit, Sriwijaya, zaman Pak Harto, zaman.
Masa-masa itu kan banyak yang kita grid memang.
Bisa dalam posisi mana saja.
Tapi yang penting dia punya cita-cita.
Dia punya cita-cita bahwasannya Indonesia itu harus Indonesia Raya.
Itu pesan pesan utama yang ingin disampaikan.
Dan ingin digembirakan oleh Pak Prabowo pada saat ini.
Kan kalau misalnya kita bilang Make Indonesia Great Again itu kapan citra.
Bukan hanya sekedar jargon yang kemudian ini kok mirip-mirip sama Donald Trump. Enggak, ya itu kan konteksnya.
Beliau menyatakan bahwasannya seorang Donald Trump saja, seorang Donald Trump saja.
Hebat, kita punya sejarah yang panjang. Kapan kita nggak hebat? Dan kita memang hebat. Bung Boni.
Ingin membangun kehebatan itu terus menerus, itu konteksnya. Kang Inas, silakan. Jadi kalau kita
Memang sudah menyiapkan, terutama sekali karena kita incumbent, tentu kita menyiapkan semua yang
Diperlukan termasuk data-data, gitu kan? Data-data itu sudah kita siapkan. Kalau siap udah banyak.
Sudah kita siapkan untuk diberikan kepada masyarakat dan sebagian juga kita sebarkan.
Melalui sosial media dan segala macam. Tetapi kalau saya menilai dari Pak Prabowo itu Di mana?
Itu di sosial medianya di mananya? Banyak begitu. Wacana yang dikeluarkan sama begini, karena.
Tim kampanye juga lebih banyak ke Enggak juga. Karena kita punya influencer itu kan ada.
Lebih dari 100 orang. Nah ini kita kayak saya sendiri, saya sebagai juga merangkap influencer.
Saya harus mencari sekitar lebih kurang lebih 200 sampai 300 WA group. Jadi handphone saya ini ada 200.

Jargon winter is coming gitu. Buat orang yang nggak nonton Game of Thrones Sebentar, sebentar. Saya gini, kita tidak mau lah masuk-masuk ke hal-hal yang tidak.
Menurut saya itu tidak substantif lah masalah-masalah gitu. Yang sangat substantif itu sebenarnya begini. Loh iya, ini kan pertanyaannya kenapa?
Apa yang sudah dikerjakan Pak Jokowi dan apa yang belum dikerjakan, apa yang belum selesai, kita harus.
Buka pada masyarakat. Itulah yang harus kita Nah, itu sudah kita lakukan. Sudah belum?
Di mana? Di berbagai media kita lakukan, termasuk juga di mana di antara.
teman teman jika mau diterima semoga bisa mudah bersama saya kembali ke kapal
Sebarluaskan. Tetapi yang saya katakan, yang saya mau kritisi dari Pak Prabowo, setiap Pak Prabowo itu bicara,
Itu tanpa dengan data yang benar. Itu yang menjadi persoalan. Jujur aja saya katakan. Satu contoh, satu contoh.
Saya di Komisi 6, di mana BUMN di bawah saya. Dia katakan hutang BUMN 4.800.
Dari mana dia punya data seperti itu? Hutang BUMN. Tetapi setelah saya pilah, 4.800 hutang BUMN.
Triliun saja. Yang sisanya apa? Liabilities. Nah, liabilities kan untuk di perbankan itu ada.
Ada Panjang, jangka pendek, asuransi dan sebagainya. Jangka panjang, jangka pendek. Itu utang Juga, Bang. Jangan. Liabilities itu hutang dalam akuntansi. Loh, sekarang ngomong sekarang sudah selesai. Kalau saya Sebentar, sebentar, Bung Boni. Jangan sekarang Pak Prabowo ngomong hutang BUMN 4.800 seolah-olah.
Masyarakat menangkap, oh BUMN ini menerima hutang sebesar itu. Sebentar, saya tidak potong tadi Anda.
Jadi hal-hal seperti itu ada hal-hal yang sangat substansial. Mengatakan hutang BUMN.
Begitu dikatakan hanya segini, lantas dia diam sampai sekarang. Dia tidak menjawab.
Saya, dari mana Anda punya hitungan 91? Dia mingkem. Jangan juga nggak bisa jawab. Nggak menjawab balik. Jangan seperti ini.
Masyarakat akan menilainya lain. Kekacauan.
Data itu justru hadir dari pemerintah. Anda bayangkan Kemendag bilang data kita harus.
Impor, sedangkan Kementan bilang tidak.
Jargon winter is coming gitu. Bukan yang buat orang yang nggak nonton Game of Thrones.
Sebentar, sebentar. Saya gini, kita tidak mau lah masuk-masuk ke hal-hal yang
Tidak, menurut saya itu tidak substantif lah masalah-masalah gitu.
Yang sangat substantif itu sebenarnya begini, apa yang sudah dikerjakan Pak Jokowi.
keturki membutuhkan hari ini nyentuh
Apa yang belum dikerjakan, apa yang belum selesai.
Kita harus buka pada masyarakat.
Itulah yang harus kita Nah, Sudah belum?
Itu sudah kita lakukan.
Di berbagai media kita lakukan, termasuk juga.
Di mana di antara WA WA.
Grup segala macam.
Sebentar, saya selesai dulu. Saya selesai dulu.
Kemudian ini kita sudah.
Kita sebarluaskan.
Tetapi yang saya katakan, yang saya mau kritisi.
Dari Pak Prabowo. Setiap Pak Prabowo.
Itu bicara itu tanpa dengan data.
Yang benar. Itu yang menjadi persoalan.
Jujur aja saya katakan. Satu contoh, satu.
Kebetulan saya di komisi 6.
Di mana BUMN di bawah saya.
Dia katakan hutang BUMN 4.800.
Dari mana dia punya data?
Seperti itu, hutang BUMN.
Tetapi setelah saya pilah.
4.800 hutang BUMN sekitar 465 triliun.
Saja. Yang sisanya apa?
Untuk di perbankan itu ada.
Jangka panjang, jangka pendek.
Asuransi dan sebagainya.
Itu hutang juga, Bang. Liabilities itu hutang dalam akuntansi.
Sebentar, Bung Boni. Jangan.
Langsung Pak Prabowo.
Itu seolah-olah masyarakat menangkap, oh.
BUMN ini menerima hutang. Abang
Sebesar itu. Bang Inas Sebentar.
Sebentar, saya tidak potong tadi Anda.
Jadi hal-hal seperti itu.
Hutang BUMN begitu dikatakan hanya.
Segini, lantas dia diam sampai sekarang.
Dia tidak menjawab. Nah, itu yang pertama. Yang kedua.
Rakyat Indonesia miskin.
Ditantang oleh BPS, mari hitung-hitungan.
sembilan puluh sembilan dia mingkem
Jangan juga nggak bisa jawab.
Jangan seperti ini.
Masyarakat akan menilainya lain.
Pertama tentu tentang hutang BUMN.
Itu terkait dengan liabilities.
Secara total. Karena ada Itu yang
Dipahami oleh Pak Prabowo. Liabilities.
Adalah kewajiban dan itu.
Dalam bahasa akuntansi adalah utang.
Ngerti dong.
Makanya beliau sampaikan. Sampaikan kepada masyarakat. Itu
Penyampaian itu tentu butuh Hutang, gitu loh.
Forum diskusi yang panjang sekali.
Bukan panjang, masyarakat.
Kedua, terkait dengan 90 Masyarakat di bawah itu simple berpikirnya.
Tadi abang bilang kasih ke saya.
Sebentar, Bentar. Saya dulu. Kalau boleh saya.
Anda belum bagian, Silakan, lanjut.
Yang dimaksud Pak Prabowo adalah pada konteks beliau pidato.
Sebagian besar mereka yang datang ke beliau.
Menyatakan mereka dalam keadaan susah.
Itu menyatakan mereka dalam kondisi susah secara ekonomi.
Nah, sebagai calon presiden jangan langsung mengatakan Dan itu dia. Loh.
Bukan, Bang. Lantas semua orang Indonesia susah. Abang.
Abang perhatikan itu dalam konteks pidato beliau.
Sama seperti Boyolali.
Jadi jangan kemudian bikin.
Tafsir yang macam-macam itu kedua.
Kemudian ketiga, Pak Prabowo itu Mas Alvito. Masyarakat
Apa yang dikatakan langsung diterima.
Itu selalu mengkritik menggunakan basis data.
Yang juga dihadirkan pemerintah.
Contoh masalah impor. Loh.
Kekacauan data itu justru hadir.
Dari pemerintah. Anda bayangkan.
Kemendag bilang data.
Kita harus impor, sedangkan Kementan.
Bilang tidak. Nah, itu nanti saya jawab. Jadi kekacauan balau.
Itu lahir dari pemerintah, belum lagi.
Ada dugaan akrobat data yang juga.
Dimainkan melalui definisi definisi.
Soal beras.
Saya jelaskan soal beras. Sebelum.
Saya tidak mau persoalan data lah.
Itu urusan staf kantor presiden.
Atau tim kampanye resmi atau apa pun lah.
Saya lebih melihatnya.
Tidak memakai data yang akurat.
Kenapa sih nggak ada pembacaan yang komprehensif?
Dari oposisi. Kalau you mau sorot.
Jangan hanya lihat satu sampel tol yang rusak terus.
Dibuat kesimpulan. Atau
Kamu lihat dong secara keseluruhan fenomena utang.
Ini utang warisan SBY itu.
Luar biasa dengan bunganya juga tinggi.
Dan utang itu buat apa?
Dibaca secara kompleks dan komprehensif.
Lu kalau bicara soal Make Indonesia.
Great Again. Ya, itu.
Persis kayak Amerika bicara soal First America.
Kamu mau seperti apa? Nggak jelas.
Buat saya, kalian masih
Menari di langit, masih.
Bermain di udara, kehidupan real.
Itu di bawah. Nah, ini yang saya bilang.
Oposisi ini ayolah lebih cerdas.
Sedikit kenapa sih?
Karena demokrasi ini kan bicara soal.
Kebaikan umum dan lebih.
Dari itu, sebagai negara kita bicara.
Masa depan ideologi dan juga.
Struktur negara ini. Maka itu harus.
Diselamatkan. Jadi jangan.
Karena Hizbut Tahrir mendukung kalian.
Khilafah mendukung kalian. Lalu kemudian.
Kalian tidak mempersoalkan upaya.
Perongrongan terhadap Pancasila.
Terhadap NKRI, terhadap demokrasi.
Dan sebagainya. Dan buat saya.
Ini masalah serius.
Nah, mungkin saja, mungkin saja.
Kalian memenangkan pemilu dengan cara itu.
Tetapi kan memenangkan.
Suara, bukan memenangkan.
Peradaban, bukan memenangkan dari.
Kekuasaan itu bukan tujuan.
Rasanya juga sulit untuk.
Optimis bahwa ke depan.
Masalah-masalah substansi yang akan kita.
Oleh dua pasangan calon kita. Terima kasih.
Terima kasih bapak-bapak atas waktunya.
Selamat malam, sampai di sini jumpa kita.
Kita jumpa lagi minggu depan dengan narasumber dan topik lain. Kita substantif gak, Bang? Nggak apa-apa.